Ya, koresponden CNN Indonesia Eka Rima akan berbagi cerita langsung dari Gresik, Jawa Timur.
Selamat siang Eka, silakan.
Ya, Rizky, selamat siang.
Saat tiba di Kabupaten Gresik tadi saya langsung menuju ke sekolah Taman Kanak-Kanak.
Tempat di mana Siti Huro Rahmatin mengajar.
Kemudian setelah itu langsung kami mengikuti perjalanan Bu Siti atau Bu Guru Atin ini.
Menuju ke Terminal Gubernur Suryo Gresik.
Dan di sini saya melihat kondisinya memang banyak sekali anak-anak sekitar 30.
Ada usia anak-anak di sini mereka yang terpaksa untuk menghentikan proses belajar mengajar mereka.
Karena kondisi pandemi COVID-19.
Namun dari sekitar 30 anak tersebut hanya 10 orang saja yang mengikuti pendampingan pendidikan.
Yang dilakukan oleh Bu Guru Atin.
Karena sisanya ada yang membantu orang tua mereka untuk bekerja, ada bekerja untuk mengamen.
Kemudian bekerja di jalanan, membantu orang tua mereka selama pandemi COVID-19 ini.
Selama mereka tidak belajar.
Dan ada sekitar 25 kepala keluarga yang tinggal di Terminal Gubernur Suryo Gresik ini.
Serta dengan kerelaan hati bersama saya sudah ada Bu Guru Atin di sini.
Yang baru saja selesai mengajar bersama anak-anak.
Bu Guru Atin, apa sebenarnya yang mendasari Bu Guru untuk mengajar anak-anak di Terminal Gubernur Suryo ini?
Pada awal pandemi lalu.
Terima kasih karena dengan adanya era pandemi ini kami tetap ingin menjadikan generasi.
Yang akan datang untuk selalu tetap belajar walaupun berada di rumah.
Tujuannya adalah untuk membantu pemerintah untuk selalu mencerdaskan anak bangsa.
Saya melihat pasti tidak mudah mengajar anak-anak dengan peralatan dan kondisi seadanya.
Yang menjadi kendala terbesar bagi Ibu apa?
Kendala yang terbesar memang dari ini peralatan sekolah masih belum cukup memadai.
Sehingga insya Allah dengan yakin, insya Allah dengan bantuan Allah kita akan bisa membantu.
anak anak di sini
Yang ada di Gubernur Suryo ini dengan peralatan sekolah yang sangat memadai, insya Allah.
Sementara ini kan pemerintah juga menyediakan pendidikan daring untuk anak-anak yang mereka masih belajar begitu.
Lalu kenapa Ibu berinisiatif sendiri untuk mendampingi mereka secara langsung untuk menjalani pendidikan luring?
Untuk sistem daring itu bisa dilakukan dari seperti guling, guru keliling. Akan tetapi dengan adanya anak jalanan.

Mau serta insya Allah kita menyentuh dari kondisional kegiatan anak-anak.
Keadaan anak-anak sehingga kami kepingin ikut bersama anak-anak belajar yang berada di Terminal Gubernur Suryo Gresik ini, Mbak.
Anak-anak ini saya lihat banyak sekali latar belakang mereka.
Awal dulu sebelum Ibu masuk dan mengajar mereka, sebenarnya apa kegiatan mereka saat tidak belajar di sekolah?
Kegiatannya memang dari yang alumni sekolah di TK itu kemarin juga ada yang masuk sekolah.
Tetapi jarang sekolah karena mungkin, mohon maaf, mengikuti ngamen.
Sehingga kendala yang kita hadapi, anak-anak jarang masuk sekolah.
Dan karena juga membantu orang tua, sehingga insya Allah dengan adanya pandemi ini.
Tetap fokus untuk belajar.
Kalau anak-anak sendiri menanggapi proses belajar yang selama ini didampingi oleh ibu, gimana mereka?
Alhamdulillah senang, happy, menyenangkan. Dari yang tidak tahu menjadi tahu.
Dari yang insya Allah dari memegang alat tulis seperti pensil yang masih belum sempurna.
Bisa menyesuaikan walaupun masih ada yang masih belum bisa membaca.
Insya Allah kami akan membantu ke depannya.
Dengan adanya inisiatif Ibu, artinya kan.
Ada proses pendidikan yang menurut Ibu kurang.
Dalam proses pemberian pendidikan selama pandemi COVID-19 ini.
Kira-kira bagi Ibu dalam proses pendidikan untuk anak-anak bisa mendapatkan haknya ini.
Apa yang kurang bagi?
Terima kasih untuk pemerintah, kurangnya di pendidikan yang ada di Gubernur Suryo ini.
Anak jalanan ini memang skupnya dari mulai TK sampai ke
SD. Ada yang kelas TK campur dengan kelas SD sehingga membutuhkan.
Buku, kegiatan, pembelajaran, dan semuanya itu kita harus saling membantu antara orang tua, guru, ataupun pemerintah.
Dengan adanya rencana ini, pemerintah Provinsi Jawa Timur akan memberikan pendidikan offline.
Atau pendidikan offline kembali dibuka.
Pendapat Ibu sebagai guru yang selama ini mengajar seperti apa?
Sangat senang sekali, Mbak, karena offline juga ditunggu-tunggu sama anak-anak ataupun guru.
Semoga COVID ini cepat berlalu.
Terima kasih Bu, selamat kembali beraktivitas bersama anak-anak.
Rizky, itu dia tadi tumbuhnya rasa sosial dari seorang guru taman kanak-kanak yang berada di Kabupaten Gresik ini.
Untuk mendampingi anak-anak jalanan yang berada di Terminal Gubernur Suryo ini.
Mengingat bahwa pemerintah Provinsi Jawa Timur saat ini kembali menunda rencana.
Untuk membuka pendidikan secara offline atau pendidikan tatap muka langsung.
Karena ada ditemukannya sekitar 100 lebih kasus guru dinyatakan positif COVID-19, bahkan ada yang meninggal dunia.
Ini akhirnya kebijakan-kebijakan yang berkaitan dengan pendidikan tatap muka langsung terpaksa ditunda.
Dan sebenarnya Kabupaten Gresik atau bahkan Provinsi Jawa Timur membutuhkan sosok-sosok guru.
Seperti Bu Atin ini yang penuh dengan dedikasi tinggi dan semangat tetap juga menerapkan protokol COVID-19.
Dengan memberikan masker kepada anak-anak untuk bisa menggunakan masker ketika mereka belajar.
Serta memberikan edukasi-edukasi terkait COVID.
Untuk menjaga kebersihan, kemudian juga menjaga jarak ketika berada di luaran.
Ini menjadi salah satu upaya juga sebagai upaya untuk memberikan edukasi kepada anak-anak.
Supaya mereka sadar COVID-19 dan bisa tetap mendapatkan hak pendidikan mereka.
Sebagaimana yang semestinya.
Karena mengingat banyak sekali anak-anak yang di sini mereka dari latar belakang pendidikan yang berbeda.
Mulai dari TK, SD, bahkan tadi juga saya melihat ada yang SMP walaupun tidak ikut aktivitas belajar mengajar.
Namun juga bisa melihat secara langsung seperti apa proses belajar mengajar.
Yang dilakukan oleh Bu Guru Atin ini, karena Bu Guru Atin ini juga tergabung dalam sebuah organisasi pendidikan.
Seorang guru yang tidak hanya mendapatkan pendidikan tentang taman kanak-kanak.
Tapi juga mendapatkan pendidikan mulai dari sekolah dasar sampai tingkat menengah pertama.
Ini yang menjadi salah satu bekal dari Bu Guru Atin yang sudah mengajar sejak tahun 1900.
Memberikan ilmunya yang ia merasa selama ini pada saat pandemi COVID-19.
Tidak hanya anak-anak tidak mendapatkan hak pendidikan secara baik.
Tetapi juga yang merasa bahwa pengetahuan dan pendidikan yang selama ini ia dapatkan.
Tidak bisa digunakan secara maksimal.
Maka selain dengan mengajar proses belajar mengajar secara daring di taman kanak-kanak.
Ia juga datang ke beberapa tempat, salah satunya di taman, maksud saya salah satunya di Terminal Gubernur Suryo Gresik ini.
Untuk memberikan pembelajaran secara langsung kepada anak-anak jalanan di terminal ini.
Ya Eka, semoga memang Bu Atin ini sehat selalu, semangat selalu.
Dan juga banyak anak-anak yang bisa terbantu di sana ya.
Baik, Eka Rima, terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.